Ketawain aku.
Aku sadar kok, Mas, dari awal aku tuh bodoh.
Berharap kamu punya perasaan yang sama sama aku.
Di saat aku tahu kamu gak pernah suka sama aku.
Kamu gak pernah peduli sama aku.
Jadi terserah kamu, kamu mau ketawa.
Kamu mau ngapain terserah.
Di sisa hidupmu.
Lebih baik cukup.
Daripada kurang atau lebih.
Lebih baik.
Cinta pertamaku, Papa.
Terima kasih banyak, Pak.
Untuk cinta yang hangat.
Dan terima kasih.
Untuk perlindungan yang selalu kuat.
Laporan progres pembangunan PT Aldebaran Sejahtera.
Untuk kuartal kedua pada tahun ini.
Kok gue jadi gugup gini sih?
Ada apa Catherine hari ini ya?
Seperti kurang yakin.
Gak seperti biasanya.
Mana sih nih slide presentasinya?
Kan gue udah siapin foto progres gedungnya.
Kok gak ada ya?
Filenya ada kan?
Dia nggak biasa.
Kok bisa sih gue segugup itu?
Gara-gara ada Mas Randy di sana.
Ini kan cuma presentasi progres biasa.
Pasti abis nih gue kena masalah sama Pak Nino.
Bisa-bisa gue kehilangan kerjaan gue.
Kenapa kamu pergi itu aja?
Ninggalin meetingnya.
Kita antar tuh.
Berkas-berkas ke HRD.
Terus kita langsung istirahat deh.
Pak Randy lagi sama siapa tuh?
Cewek cakep tuh.
Ini momen penting, bro.
Kenapa ngejar aku sini?
Saya mau mastiin keadaan kamu.
Ninggalin meetingnya.
Karena aku terlalu gugup.
Terlalu gugup depan kamu, Mas.
Aku malah harus terus ketemu sama kamu.
Kenapa?
Mau ketawain aku?
Aku sadar kok, Mas, dari awal aku tuh bodoh.
Berharap kamu punya perasaan yang sama sama aku.
Di saat aku tahu kamu gak pernah suka sama aku.
Kamu gak pernah peduli sama aku.
Jadi terserah.
dia terserah kamuiro potong aku
tapi gitu terserah kamu
kamu mau ke ketawa
kamu mau ngapain itu terserah
kalau kita main

Kenapa ngejar aku sini?
Ya, saya mau mastiin keadaan kamu.
Tadi kan kamu tiba-tiba pergi.
Ger, bakalan heboh nih.
Percaya sama gue.
Kayak sinetron apa tuh?
Ikut saya sebentar yuk.
Mau ngajak Andin ke depan sebentar.
Kok perginya berdua aja?
Sayang, mungkin mama sama papa kamu lagi mau membahas hal yang penting.
Pelan-pelan jalannya, pelan-pelan.
Mana sih?
Kan acara belum selesai.
Saya punya hadiah buat kamu.
Kamu kayaknya kalau ikut lomba ngegombalin istri seperti kamu akan menang, Mas.

Melihatmu dari jauh bersama dia. Walau pasti ku terbakar cemburu, tapi janganlah kau.

aku masih di dunia ini melihatmu dari jauh bersama dia
Saya ngeliatnya bagus. Kamu?
Iya, sama-sama. Semoga kamu suka ya.
Sebentar dong ke Mas. Ya.
Kalau gitu saya tunggu di ballroom ya.
Hati-hati, jangan lari-lari.
Udah ya ini aja.
Terima kasih, Pak.
Ntar ya, Pa.